Partai Keadilan Sejahtera masih bersikukuh mengajukan 9 nama kadernya sebagai calon wakil Presiden Prabowo Subianto.
Namun PKS tetap membuka peluang mengusung Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Asalkan disetujui Gerindra dan PAN.
Anggota Majelis Syuro PKS Tifatul Sembiring menegaskan posisi cawapres adalah harga mati bagi partainya.
Majelis Syuro PKS telah memutuskan 9 nama kader untuk disodorkan kepada partai mana pun yang mau berkoalisi.
Termasuk Gerindra, PKS menegaskan tidak mau menjadi penggembira saja pada Pilpres 2019.
Pasalnya posisi cawapres dapat mengangkat suara partai dengan efek ekor jas.
Namun PKS tetap membuka peluang mengusung Anies Baswedan sebagai capres asalkan cawapresnya dari kader PKS.